Ya, kabar duka datang dari keluarga besar Presiden Joko Widodo. Besan Presiden Didit Supriyadi meninggal dunia pada pukul 9 pagi hari ini di Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Moewardi Solo.
Didit Supriyadi merupakan ayah dari Selvi Ananda atau mertua dari putra pertama Presiden Gibran Rakabuming Raka.
Kabar ini telah dikonfirmasi oleh kakak kandung Ibu Iriana Jokowi, Haryanto.
Almarhum meninggal pada pukul 9 pagi hari ini dan menurut detik.com, almarhum telah dirawat di RSUD Dr. Moewardi Solo selama satu bulan.
Meski sempat membaik dan pulang, almarhum kembali dirawat di rumah sakit 2 minggu lalu.
Presiden Jokowi sendiri sempat menengok almarhum ketika pulang ke Solo akhir pekan kemarin.
al marhum telah menangkap al marhum di rumah